Gempa bermagnitudo 6,8 yang melanda Maroko pada Jumat malam 8 September menyisakan banyak duka.
Seperti para penyintas gempa yang masih berlindung di tenda-tenda pengungsian di
Camp di Desa Amizmiz pada Minggu. Tempat pengungsian yang didirikan pemerintah ini
Menjadi rumah sementara bagi sebagian warga yang terpaksa menjadi tunawisma. Banyak anggota.
Keluarga, termasuk balita dan anak-anak, menunggu uluran tangan para dermawan.
Keluarga korban meninggal akibat gempa hanya bisa berdiri terdiam melihat jasad sanak saudara mereka.
Dimakamkan. Meski diliputi suasana duka, penduduk desa Dowartaga Dirtidili saling membantu menguburkan.
Jenazah di wilayahnya pada Sabtu. Gempa Maroko ini tercatat nyaris mencapai 2.500 orang.

meninggal di seluruh negeri
Tak hanya berduka, para warga Maroko juga merasa tidak aman dan khawatir akan adanya gempa susulan.
Di wilayah Marrakesh. Mereka memilih tidur di luar di area terbuka yang jauh dari bangunan.
Bahkan tak sedikit warga yang tidur di jalan. Namun bencana ini
Mampu menyatukan semua warga untuk saling membantu. Ribuan orang di Marrakesh, dari remaja
Hingga dewasa membanjiri pusat-pusat transfusi untuk menyumbangkan darah pada Minggu. Mereka
Datang dengan harapan dapat membantu para korban yang terluka. Diketahui gempa Maroko pada pekan
Lalu dinyatakan sebagai gempa terburuk yang menghantam negara di Afrika bagian utara itu.
sejak tahun seribu sembilan ratus enam puluh